Penasihat hukum terdakwa Putri Candrawathi, Febri Diansyah menilai seharusnya kliennya dituntut lebih ringan dari 8 tahun pidana penjara.
Hal ini disampaikan usai mendampingi Putri Candrawathi menjalani sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Rabu siang.
Febri Diansyah mengatakan ada 15 poin dalam tuntutan JPU yang dinilai penuh dengan asumsi dan karangan.
Ia beralasan asumsi dan keterangan digunakan untuk menyudutkan kliennya.
Di antaranya terkait tuduhan adanya perencanaan pembunuhan, menurutnya hal itu bertentangan dan tidak sesuai dengan bukti persidangan.
Selama sepekan ke depan atau sesuai waktu yang diberikan majelis hakim, pihaknya akan menyusun pledoi atau nota pembelaan terdakwa.
Kalau bicara tinggi rendahnya tuntutan, kami dari pihak kuasa hukum melihat seharusnya dakwaan jaksa tidak terbukti.
Dan seharusnya tuntutannya tidak setinggi itu.
Setidaknya ada 15 poin, 15 tuduhan terhadap Bu Putri Candrawathi dan terkait dengan perkara ini yang dibangun berdasarkan asumsi dan karangan.
Apalagi kalau dikaitkan dengan tuntutan terhadap terdakwa yang lain, sangat terlihat jaksa penuntut umum tidak konsisten dan galau dengan aspek motif terkait dengan terjadinya tindak pidana.
Jangan sampai korban kekerasan seksual misalnya atau korban lain itu justru dipersalahkan hanya karena ia berada di tempat yang sama.
Hukum harus adil dan hukum harus berdasarkan pada kebenaran, bukan asumsi dan bukan karangan.
Harapan dari Bu Putri terkait dengan proses hukum ini sederhana.
Satu, tentu kebenaran terungkap, yang melakukan betul-betul dihukum seadil-adilnya.